Saudara, ada informasi ratusan pengungsi dari Pulau Tagulandang, Kabupaten Kepulauan Sitaro,
Yang merupakan warga terdampak erupsi Gunung Ruang.
Kini ditampung di Sentra Tumotu milik Kementerian Sosial yang berlokasi di Kota Manado.
Gedung kantor Sentra Tumotu, Kota Manado, Sulawesi Utara,
Menampung sebanyak 108 warga Pulau Tagulandang.
Dari ratusan yang ditampung di posko ini terdiri dari 12 bayi.
Anak-anak, 58 orang dewasa, dan 10 warga lanjut usia.
Di posko pengungsian, warga diberi bantuan logistik serta mendapatkan pelayanan medis.
Ratusan pengungsi korban erupsi Gunung Ruang di Pulau Tagulandang ini memilih keluar dari pulau.
Lantaran situasi yang mencekam saat kejadian erupsi Gunung Ruang pada Selasa dini hari 30 April lalu.
Para pengungsi khawatir dengan meningkatnya aktivitas Gunung Ruang.
Saat erupsi terjadi pada 30 April lalu.
Rumah warga dihujani batu kerikil serta abu vulkanik yang keluar dari kawah gunung. Tidak bisa.
Sempat terdampak erupsi Gunung Ruang, Bandara Samratulangi Manado.
Sulawesi Utara kembali dibuka sejak kemarin.
Kita pantau bersama kondisinya siang ini.
Sudah ada jurnalis Kompas TV, Yanemike Sinyal.
Bagaimana situasi bandara pada hari ini setelah kembali dibuka sejak kemarin?
Selamat siang Yan dan juga saudara.
Setelah sempat ditutup kurang lebih 5 hari.
Terhitung sejak tanggal 30 April sampai kemarin.
Sejak tanggal 30 April sampai tanggal 4 Mei.
Bandara Internasional Samratulangi Manado.
Kembali dibuka pada kemarin.
Tepatnya Minggu pukul 10 pagi.
Dan kami pantau hari kedua ini.
Kembali operasional Bandara Samratulangi Manado.
Aktivitas mulai berangsur-angsur normal.
Di mana kami melihat di terminal keberangkatan.
Sudah ada penumpang yang mengikuti antrian untuk kemudian masuk ke ruangan check-in.
Untuk melakukan penerbangan sesuai dengan jadwal maskapai yang mereka miliki.
Dan memang kalau kami bandingkan dengan beberapa hari sebelumnya,
Suasana di bandara sempat lengang.
Akibat adanya penutupan operasional Bandara Samratulangi Manado.
Yang terimbas abu vulkanik dari Gunung Ruang yang terjadi di Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Dan hari ini berdasarkan keterangan dari Humas Angkasa Pura sendiri,
Bahwa terdapat 39 penerbangan terjadwal.
Baik penerbangan domestik maupun internasional.
Dengan sebanyak 4.401 penumpang.
Penumpang ini merupakan penumpang yang akan tiba.
Maupun berangkat melalui Bandara Internasional Samratulangi Manado.
Setelah 5 hari ditutup, akhirnya pada hari Minggu kemarin,
Bandara Samratulangi kembali beroperasi.
Lalu bagaimana dengan penumpang yang sebelumnya terimbas penutupan bandara?
Apakah ada penjadwalan ulang penerbangan atau pengembalian biaya tiket?
Seperti apa secara teknis yang harus dilakukan oleh para penumpang ini?
Ya, memang sejak pengumuman penutupan sementara operasional Bandara Samratulangi Manado,
Bersama dengan sejumlah maskapai.
Memang telah melakukan koordinasi langsung.
Untuk menjamin penumpang yang memang memiliki jadwal keberangkatan.
Namun karena adanya erupsi Gunung Ruang.
Yang menyebabkan abu vulkanik sampai di areal bandara.
Menyebabkan sejumlah penerbangan terpaksa harus ditunda.
Pihak maskapai bersama dengan pihak Angkasa Pura.
Sudah menyatakan bahwa penumpang diberikan.
Baik memilih opsi penjadwalan ulang kembali keberangkatan mereka.
Ataupun bisa memilih refund jika mereka memilih untuk tidak melakukan atau melanjutkan perjalanan mereka.
Ya, ada opsi refund dan juga penjadwalan ulang bagi penumpang bandara.
Yang sebelumnya terkendala dengan pemberangkatan.
Yani, ini bagaimana dengan kondisi warga Tagulandang?
Yang sebelumnya sempat diberitakan mengungsi ke posko pengungsian di Manado.
Saat ini? Ya, tadi kami memantau di salah satu posko pengungsian warga terdampak erupsi.
Dari Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Yang memang memilih mengevakuasi diri keluar Kabupaten Sitaro.
Salah satunya yang kami pantau di Posko Sentra Tumou Tou Kementerian Sosial.
Yang berada di Kelurahan Pal 4, Kota Manado.
Kami pantau di sana ada kurang lebih 108 jiwa.
Yang menginap atau mengungsi di sentra Tumou Tou ini.
Mereka mengaku bahwa mereka mendapatkan pelayanan yang lebih baik.
Dan mereka juga mendapatkan layanan selain kebutuhan dasar makan dan minum yang terpenuhi.
Mereka juga menerima layanan pemeriksaan kesehatan.
Terutama bagi pengungsi yang memang mengalami kondisi sakit atau terdampak kesehatannya.
Lantaran harus mengungsi di area yang lebih aman dibandingkan di lokasi tempat di mana mereka tinggal.